Direktur Penanganan Permasalahan Hukum Lembaga Kebijakan Pengadaan Barang dan Jasa Pemerintah atau LKPP, Setia Budi Arijanta menjadi salah satu saksi dalam sidang lanjutan kasus dugaan korupsi KTP elektronik hari ini.
Sebelumnya, Setyabudi Aryanta mengaku panitia pengadaan barang dan jasa proyek KTP elektronik pernah menolak sejumlah saran yang direkomendasikan oleh LKPP berupa 9 paket lingkup pekerjaan.
Hal ini disampaikan Setyabudi kepada penyidik KPK. Di antaranya LKPP menyarankan pelelangan tender dilakukan secara elektronik atau e-procurement.
Diakui Setiabudi, kesembilan saran tersebut bertujuan untuk mengurangi peluang terjadinya kegagalan dalam proses pengadaan.
Namun panitia pengadaan kala itu menolak saran yang direkomendasikan LKPP dan memilih untuk mengikuti perintah terdakwa Sugiharto selaku pejabat pembuat komitmen.
Kuasa hukum terdakwa menyatakan.
Seluruh pekerjaan dalam tahap pengadaan yang diputuskan oleh Sugiharto sesuai dengan hasil koordinasi tim teknis bersama sejumlah pihak.
LKPP itu kaitannya kan pemecahan menjadi 9 paket. Itu berupa saran ya, saran masukan dari LKPP. Termasuk tender harus dengan menggunakan e-tender lah ya.
Nah, mengenai yang 9 paket, ketika Pak Sugiarto itu menerima masukan dari LKPP.
Kemudian dia mengkonfirmasi kepada tim teknis. Nah, setelah mereka mengkonfirmasi kepada tim teknis.
Tim teknis masih bersepakat bahwa itu lebih efektif kalau tetap menjadi satu paket. Jadi bukan 9 paket, atau satu paket.
Kemudian hal ini sudah dilaporkan kepada terdakwa satu, kemudian kepada Pak Menteri, kemudian dibawalah perundingan itu, diskusi di situ.
Sampai kepada rapat yang dilakukan dengan Pak.
Wakil Presiden waktu itu. Kemudian disimpulkan pada saat itu tetap menggunakan satu paket.
Ya, itulah yang diambil keputusan oleh Pak Sugiarto.